Awal tahun sebagian masyarakat membuka aktivitas dengan cuaca buruk, bahkan tidak sedikit yang harus terendam banjir ya di beberapa wilayah.
BMKG pun memperingatkan cuaca ekstrim masih diprediksi hingga satu pekan ke depan. Kita bahas mengenai cuaca ekstrim dan penanganannya yang saat ini terjadi di Indonesia.
Bergabung bersama kami ada Afahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG. Pak Fahri, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Dan juga bergabung bersama kami ada Abdul Muhari, PLT Kapusdatin BNPB. Pak Abdul, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Baik, Bapak-bapak, saya ke Pak Fahri terlebih dahulu. Pak Fahri, kita ketahui cuaca ekstrim ini dipicu oleh aktifnya sejumlah dinamika atmosfer di wilayah Indonesia.
Tapi pertanyaannya masyarakat adalah sampai kapan BMKG memprediksi cuaca ekstrim ini akan terjadi, kemudian wilayah mana saja yang perlu diantisipasi lebih tinggi?
Ya, jadi saat ini kita memang masih dalam periode puncak musim penghujan ya.
Nah, periode puncak musim penghujan itu sendiri kita perkirakan masih akan berlangsung sampai dengan akhir Februari nanti.
Nah, jadi kewaspadaan masih terus perlu kita tingkatkan sampai dengan akhir musim penghujan nanti.
Kemudian kalau mengenai daerahnya relatif merata hampir seluruh wilayah Indonesia.
Namun bukan berarti setiap hari sampai dengan Februari nanti kita akan selalu setiap hari ada hujan lebat, ada angin kencang, enggak gitu ya.
Ada fluktuasinya, ada dinamikanya. Nah, ini yang perlu menjadi update informasi yang harus selalu dilakukan.
Gitu kan. Ya, contoh misalnya Jabodetabek ya. Dalam 1-2 hari ini masih ada potensi hujan lebat.
Namun di awal minggu depan.
Di hari Minggu, Senin itu mungkin mulai agak meredah gitu ya.
Tapi bukan berarti tidak ada hujan sama sekali.
Artinya kewaspadaan masih tetap perlu kita tingkatkan setidaknya sampai dengan akhir musim hujan.
Oke, saya ke Pak Abdul. Pak Abdul, kalau berdasarkan data BNPB, hingga saat ini berapa banyak wilayah dan juga warga pastinya yang terdampak bencana akibat cuaca buruk, kemudian ada banjir, dan sebagainya?
Ya, sejak.
Awal tahun, khususnya dari tanggal 1 Januari 2023, kita sudah mencatat beberapa kali kejadian banjir di mana masyarakat terdampak cukup banyak.
Khususnya di Jawa Tengah yang menjadi perhatian kita.
Yang sebenarnya ini sudah merupakan bawaan dari akhir tahun lalu.
Dari yang sudah diperkirakan, sudah disampaikan oleh BMKG.
Tapi kemudian memang memberikan dampak yang cukup signifikan.
Dan juga beberapa korban warga meninggal dunia karena kesetrum listrik dan beberapa hal lainnya.
Sebenarnya kalau misalkan kita melihat dari data kejadian bencana yang dilaporkan ke BNPB.
Memang dari periode Oktober, November, dan Desember itu cukup tinggi kejadian banjir khususnya.
Tapi kalau dibandingkan dengan November.
Kejadian banjir cuaca ekstrim itu sebenarnya lebih tinggi di bulan November dibandingkan dari bulan Desember.
Di bulan November itu ada 250 kali kejadian banjir.
Di Desember 225 kali, sedang di Oktober 218 kali.
Memang untuk antisipasi ini sebenarnya tidak hanya di Nataru ini saja.
Di Natal dan Tahun Baru sehingga ke Januari ini saja.
Kita melakukan persiapan, kita sudah melakukan koordinasi.
Yang kita lakukan sudah cukup intensif dan ditambah dengan terakhir kita melakukan operasi udara teknologi modifikasi cuaca.
Jadi ini sebenarnya sudah hampir semua kita lakukan untuk meminimalisasi potensi dampak yang mungkin terjadi.
Pak Fahri, Pak Abdul, kita ketahui kalau kita berbicara lebih detail lagi mengenai apa yang terjadi di Semarang dan sekitarnya.
BMKG dan BNPB kemarin sempat melakukan audiensi betul dengan Gubernur Jawa Tengah mengenai cuaca ekstrim yang terjadi di Jawa Tengah.
Saya ingin tahu, masyarakat ingin tahu poin penting apa saja yang dibahas bersama dengan gubernur, mungkin dari Pak Fahri.
Jadi betul kami mengadakan audiensi dengan Gubernur Jawa Tengah.
BMKG menyampaikan kondisi cuaca yang masih
Mungkin berpotensi terjadi di Jawa Tengah.
Gitu ya. Dan juga kami menyampaikan bahwa BMKG baik itu di lokal Jawa Tengah maupun di pusat terus akan memberikan informasi terkini terupdate gitu ya.
Bahkan teman teman di BMKG Jateng memang sudah langsung merapat ke posko-posko yang ada di Jawa Tengah.
Baik itu di Semarang maupun di kota-kota lain, untuk memberikan informasi secara real.
Time kepada teman-teman yang sedang melaksanakan proses evakuasi dan juga penanganan dari banjir yang terjadi di Jawa Tengah.
Poin-poin itu yang kemarin dibicarakan.
Jadi dari sisi kami, dari sisi BMKG adalah mengupdate informasi cuacanya dan menyampaikan pola-pola koordinasi.
Dan juga kerjasama yang telah dan akan terus dilakukan dari BMKG, baik itu di pusat maupun di daerah dengan pemerintah.
Dalam hal ini di Jawa Tengah.
Baik, Pak Abdul, bagaimana apa yang dibahas bersama dengan Gubernur Jawa Tengah?
Bagaimana penanganan kemudian nantinya rehabilitasi yang akan dilakukan khususnya di Semarang, Jawa Tengah?
Ya, saya mungkin luruskan. Jadi bukan audiensi ya, tapi rapat koordinasi tanggap darurat bencana.
Jadi kita tidak dalam rangka audiensi ke Jawa Tengah kemarin.
Tetapi memberikan dukungan.
Bantuan intervensi pemerintah pusat.
Karena pemerintah daerah baik itu provinsi maupun beberapa kabupaten kota.
Sudah menyatakan status tanggap darurat bencana cuaca ekstrim dan banjir serta tanah longsor.
Jadi ketika daerah sudah menetapkan status tanggap darurat.
Maka pemerintah pusat bisa melakukan intervensi dukungan secara langsung.
Jadi kemarin ulangi hari Senin.
Itu Bapak Kepala BNPB atas nama pemerintah pusat berdasarkan arahan Presiden.
Itu sudah memberikan dukungan dana siap pakai.
Karena kita ketahui ini awal tahun ya.
Di awal tahun ini biasanya mekanisme penganggaran kita.
Untuk bisa langsung menggunakan anggaran daerah itu mungkin cukup susah.
Maka pemerintah pusat mendukung dana operasional siap pakai.
Sejumlah 4,2 miliar.
Yang kemudian didistribusi untuk bisa.
Tujuannya pertama itu memastikan kebutuhan logistik dasar warga terdampak itu terpenuhi.
Baik itu yang di pengungsian maupun yang bertahan di rumah tapi dalam kondisi banjir.
Ini yang menjadi konsen utama yang disampaikan oleh Bapak Kepala BNPB kemarin.
Bahwa keselamatan rakyat itu adalah hukum tertinggi.
Jadi kita akan melakukan segala upaya untuk bisa memberikan layanan kepada masyarakat terdampak.
Ini dari sisi masyarakat terdampak.
Kemudian untuk mencegah perpanjangan atau makin lamanya masyarakat terdampak banjir.
Seperti tadi kami sampaikan.
Mulai dari hari Minggu kemarin sebenarnya persiapan dan jadwal terbang operasi teknologi modifikasi cuaca itu sudah berjalan untuk Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ini sebenarnya.
Kita tujukan untuk mengurangi intensitas hujan yang turun di beberapa tempat yang menjadi fokus perhatian kita.
Nanti juga Pak Fahri mungkin bisa memberikan keterangan.
Karena operasi teknologi modifikasi cuaca ini benar-benar kita coba optimalkan.
Karena ketika mungkin sistem drainase perkotaan kita tidak mampu untuk menahan debit air yang ada ya.
Salah satu jalannya adalah mengurangi intensitas hujan yang turun.
Dan ini akan kita optimalkan.
Masih berjalan sampai sekarang.
Dan kita masih akan terus melakukan ini sesuai dengan dinamika di kebutuhan di lapangan.
Sekiranya masih terus diperlukan.
BNPB tentu saja tetap akan mendukung ini supaya potensi bencana banjir.
Tanah longsor ataupun cuaca ekstrim bisa kita minimalkan, Mbak Puspa.
Artinya siaga modifikasi cuaca di Halim yang juga.
Digelar atau dilakukan oleh BNPB.
Masih akan terus diperpanjang sampai dengan BMKG memprediksi ini akan meredah begitu?
Kita sekarang punya dua pos base operasi untuk Jabodetabek, Jawa Barat, dan Jawa Tengah.
Itu juga bisa disupport dari base ops yang di Lanut Halim Perdana Kusuma.
Kemudian yang untuk tambahan armada di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Itu didukung dari bed off dari Malang.
Jadi ini kita bekerja secara simultan untuk bisa melakukan operasi TMC dengan optimal.
Baik, Pak Fahri, kalau kita menyiagakan potensi cuaca ekstrim di Indonesia.
Yang diperkirakan masih sampai nanti akhir Februari.
Modifikasi cuaca ini sudah dilakukan berapa kali, Pak, sejak awal tahun 2020?
Ya, jadi seperti tadi disampaikan, saat ini kita sudah mengoperasikan dua posko ya.
Posko Halim kita mulai dari tanggal 25 Desember.
Kita mulai. Kemudian yang kedua posko di Malang dari tanggal 2 Januari ya.
Untuk posko Halim total udah 27 sorti ya, dengan total bahan semai sekitar.

Kemudian untuk di Posko Malang hari ini saja dilakukan 3 sorti ya.
kemudian untuk di post co malang hari ini saja hari ini saja dilakukan tiga sorti ya

Nah, ini akan terus kita lakukan, menyesuaikan kondisi pertumbuhan awan yang potensi menimbulkan hujan lebat.
Jadi BMKG bergabung di dalam di kedua posko tersebut.
Ada personil kami yang bergabung di sana yang mengamati terus perkembangan pertumbuhan awan awan hujan.
Jadi kita melihat ada potensi awan hujan yang dapat menimbulkan hujan dengan intensitas yang lebat.
Itu segera kita semai agar bisa turun untuk Jawa Timur.
Sebelum masuk ke daratan, jika awan terbentuk di laut, kita semai sehingga bisa hujan turun di laut.
Dan ataupun mengurangi intensitas yang turun di daerah-daerah yang memang rawan terjadi banjir, banjir bandang dan longsor.
Pak Fahri, terakhir rekomendasi BMKG.
Agar masyarakat bisa adaptasi mengingat hujan yang begitu lebat kita juga rasakan di wilayah Jabodetabek, angin yang begitu kencang.
Mungkin ada potensi badai atau siklon tropis yang juga dipantau terus oleh BMKG.
Apa antisipasi dan juga mitigasi yang direkomendasikan oleh BMKG?
Ya, pertama kalau bicara badai atau siklon tropis ya, itu terjadi di laut. Ya.
Saat ini memang ada siklon tropis di utara Australia.
Kemudian di sekitar Filipina juga ada.
Tapi dia akan bergerak menjauhi wilayah Indonesia.
Nah, yang perlu diwaspadai adalah potensi hujan lebat dengan angin kencang yang memang masih berpotensi terjadi di Indonesia dalam periode puncak musim hujan ini.
Pertama, jelas dari lingkungan kita masing-masing gitu ya.
Dan yang nggak kalah penting adalah kesadaran kolektif bahwa kita memang berada.
nah terima kasih
Kita mulai dari lingkungan rumah kita dulu.
Pastikan saluran air dalam keadaan bersih, siap untuk menerima dan mengalirkan air gitu ya.
Kemudian kalau di rumah ada pohon yang sudah tua dan rimbun itu mungkin bisa mulai dipangkas ya untuk menghindari pohon tumbang.
Dan skala yang lebih luas, baik pemerintah, baik pusat maupun daerah, memastikan sungai-sungai dalam kondisi siap untuk menerima dan mengalirkan air.
Intinya mari kita mulai dari diri kita dan dari lingkungan kita dulu masing-masing.
Baik, mitigasi dimulai dari diri sendiri dan lingkungan.
Terima kasih Bapak-bapak, Pak Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Terima kasih banyak.
Dan juga Bapak Abdul Muhari, PLT Kapusdatin BNPB sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.